Pembukaan Rapat Kerja Nasional ke-17.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo mengungkapkan.
Bukan suatu hal yang salah untuk tidak suka dengan produk asing.
Menurut Jokowi, saat ini merupakan waktu yang tepat.
Bagi masyarakat Indonesia agar cinta dan bangga dengan produk lokal.
Tujuannya agar terjadi kenaikan konsumsi produk Indonesia.
Di pasar dalam negeri dan tercipta efek domino.
Yang berdampak pada pergerakan perekonomian tanah air.
Hal tersebut disampaikan Presiden Joko Widodo.
Dalam acara peresmian pembukaan Rapat Kerja Nasional ke-17. Indonesia maju sekarang ini kayak
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia HIPMI 2019.
Yang dilakukan virtual dari Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Jumat pagi.
Kepala negara juga mengingatkan.
Agar produk dalam negeri perlu menjaga kualitas dan harga yang kompetitif.
Agar dicintai oleh masyarakat.
Boleh saja tidak suka pada produk asing.
Saya ngomong benci produk asing itu aja rame.
Boleh kan kita tidak suka pada produk asing?
Tetapi untuk menuju kepada sebuah loyalitas konsumen kita.
Produk-produk dalam negeri ini ya memang ada syarat-syaratnya.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo mengajak masyarakat.
Membenci produk-produk luar negeri.
Hal ini ia sampaikan pada hari Kamis 4 Maret 2022.
Produk-produk dalam negeri, gaungkan.
Gaungkan juga benci produk-produk dari luar negeri.
Ia berharap agar masyarakat bisa menjadi konsumen yang setia.
Terhadap produk-produk lokal.
Tim Liputan CNN Indonesia.